Enam pengemudi ojek online dibekuk oleh polisi karena mengeroyok dua remaja hingga tewas.
Menurut para pengemudi ojek online itu, korban pernah menjamretnya.
Peristiwa pengeroyokan itu terjadi di pelataran parkir minimarket di Jalan Tubagus Angke, Tambora, Jakarta Barat.
Enam pengemudi ojek online mengeroyok menggunakan kayu, batu hingga senjata tajam pada Selasa 23 Februari yang lalu.
Para pelaku kemudian meninggalkan kedua korban dalam keadaan kritis di pinggir jalan.
Satu remaja DA tewas sedang temannya TI gegar otak dan masih kritis di rumah sakit.
Menurut para pelaku, mereka dendam karena salah satunya pernah dijamret oleh orang yang diduga korbannya.
Dua orang ini menurut keterangan visum dari dokter mengalami pendarahan otak, gegar otak, dan juga memar pada batang otak.
Yang satu meninggal dunia, yang satu luka berat.
Ini pelajaran buat kita semua.
Bahwa kita adalah negara hukum.
Tidak dibenarkan adanya persekusi.
Tidak dibenarkan adanya main hakim sendiri.